Kita beralih ke informasi lainnya tentang lembaga anti rasuah di mana aktivis anti korupsi Yogyakarta Lintas Elemen.
Melakukan aksi pukul kentongan sebagai bentuk negara dalam keadaan darurat.
Akibat tes wawasan kebangsaan KPK yang dinilai tidak ada dasar hukumnya.
Aksi ini dilakukan di gedung Dewan Perwakilan Daerah, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sejumlah tokoh hadir seperti Ketua PP Muhammadiyah yang juga mantan pimpinan KPK, Busyro Muqoddas.
Mantan Ketua Komisi Yudisial Suparman Marzuki, dan dosen Fakultas Hukum UGM Zainal Arifin Mochtar.
Tes wawasan kebangsaan KPK dianggap melanggar HAM dan untuk menyingkirkan pegawai KPK yang berintegritas.
Mereka meminta Presiden Jokowi untuk memerintahkan.
Ketua KPK untuk segera mengembalikan nama baik 75 orang yang dianggap tidak berkebangsaan.
Para aktivis ini juga meminta semua pihak yang melakukan TWK untuk meminta maaf kepada publik.
Kalau presiden berani jujur itu hebat. Apa?
Yaitu membatalkan sesuai dengan dasar-dasar hukum yang nanti akan dijelaskan teman yang lain.
Membatalkan hasil TWK dan memulai.
Kembali 75 pegawai KPK yang dinyatakan tidak lolos karena itu bagian dari proses-proses kejahatan.
Sekarang yang kita punya adalah tinggal dua.
Tinggal kesadaran komisioner KPK untuk membatalkan hasil itu atau proses itu.
Sebagai bagian dari tindakan administratif untuk membatalkan proses.
Ataukah kita berharap presiden berdasarkan PP 17?
Untuk mengambil alih proses itu dan membatalkan prosesnya secara keseluruhan.
Sementara itu, Dewan Pengawas KPK menanggapi polemik tes wawasan kebangsaan yang tengah menjadi sorotan.
Ketua Dewas KPK Tumpak Panggabean menyebut,
Tengah mendalami berbagai aduan yang dilayangkan oleh para pegawai KPK.
Yang tak memenuhi syarat alih status menjadi ASN.
Dewan Pengawas KPK juga menyebutkan.
Kini pihaknya tengah fokus mengumpulkan barang bukti.
Dan memeriksa.
ketua dewas kpk juga menyebutkan
Terkait tes wawasan kebangsaan.
Sebelumnya, dalam revisi Undang-Undang KPK nomor 19 tahun 2019.
Tidak menyebutkan alih status menjadi ASN.
Disertai dengan tes wawasan kebangsaan.
Aturan tes wawasan kebangsaan ini muncul saat Ketua KPK Firli Bahuri.
Menandatangani peraturan komisioner pada 21 Januari 2019.
Dewas belum pernah berpendapat, masih dalam pemeriksaan.
Pemeriksaan yang berhubungan dengan pelanggaran kode etik.
Yang dilaporkan oleh perwakilan 75 orang yang dinyatakan TMS itu.
Bahkan bukan hanya kepada pimpinan dibuat laporan itu.
Tetapi juga kepada salah satu anggota dewas.
Itu juga dilaporkan melanggar kode etik.
Dan itu juga sedang kami lakukan pemeriksaan.
Oleh karenanya, karena pemeriksaan masih berlangsung.
Tentunya Dewan Pengawas belum dapat memberikan pendapat tentang itu.